Rapat kerja Komisi 7 DPR dengan 9 perusahaan tambang termasuk PT Freeport.
Kamis 9 Februari lalu diwarnai insiden antara anggota Komisi 7 dan Presiden Direktur Freeport Indonesia, Cepi Hakim.
Anggota Komisi 7 DPR dari fraksi Hanura Mukhtar Tompo mengaku menerima intimidasi dan ancaman.
dari Presiden Direktur PT Freeport Chappy Hakim saat berakhirnya rapat kerja PT Freeport dan Komisi 7 DPR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat.
Menurut Mukhtar Tompo, perselisihan antara dirinya dan Chappy Hakim bermula saat ia mempertanyakan konsistensi PT Freeport.
Untuk membangun smelter di Gresik, Jawa Timur.
Sementara Chappy Hakim sudah meminta maaf terkait insiden di rapat tersebut.
Dikutip dari detik.com, dalam keterangan tertulisnya, Chappy mengatakan tidak ada aksi pemukulan.
Lebih lanjut, Chappy menegaskan menghargai Komisi 7 DPR dan akan mematuhi hukum yang berlaku di Indonesia.
Wakil Presiden Jusuf Kalla berharap persoalan antara Chappy Hakim dan Mukhtar Tompo tidak berlangsung lama dan segera diselesaikan.
Report ya saya sendiri tidak tahu masalahnya, tapi apa yang kita baca di Freeport sendiri sudah minta maaf atas kejadian itu ya, mudah-mudahan secara soal.
Terkait kejadian ini, fraksi Hanura DPR akan mempertimbangkan menempuh jalur hukum untuk menyelesaikan masalah ini. Zulfikar Zunurain, CNN Indonesia.